Sekilas tampak biasa, tak ada perbedaan dengan pohon pada umumnya.
Siapa sangka jika harga pohon ini bisa mencapai 200 juta rupiah.
Motif serta corak pohon yang unik menjadi faktor yang mempengaruhi harga jualnya.
Selain itu, ukuran pohon yang besar dengan diameter 4,5 meter dan tinggi sekitar 7-9 meter membuat Pulau Fosil semakin indah.
Besar ya itu, kalau lingkar ada yang, kalau yang ini kurang lebih ya 6 meter 5.
Harganya mulai berapa? Harganya kurang lebih ya 200-an.
Tak hanya di wilayah Jawa Timur, Yakarim juga memasarkan pohon langka berusia puluhan hingga ratusan tahun miliknya di luar Pulau Jawa.